DPR secara resmi telah menerima draft rancangan undang-undang penyelenggaraan pemilu yang merupakan inisiatif pemerintah Jumat pekan lalu.
Sejumlah isu krusial dalam RUU tersebut bakal memicu perdebatan.
DPR hanya memiliki waktu sekitar 6 bulan untuk membahas RUU yang menjadi dasar hukum pemilu serentak 2019 itu.
Sebab tahapan pemilu legislatif yang dilakukan serentak dengan pemilu presiden tersebut sudah akan dimulai Mei atau Juni 2017.
Sejumlah pasal krusial yang diperkirakan akan memicu perdebatan dan memakan waktu di antaranya soal sistem pemilu dan syarat pencalonan presiden dan wakil presiden. Dengan target.